Lim, kalau warung lo mau rame, rajinan dikit ngapa?
Bangun pagi, jangan tengah dobrak lu baru goreng.
Elah, Jak. Gua telat gara-gara tadi susah banget nyari pisang di pasar.
Gue heran, Jack, sama kehidupan cinta gue.
Setiap usaha gue yang gue lakuin buat ngedapetin cewek pujaan hati gue.
Selalu aja kandas.
Gue gak jadi karaokean bareng Ani.
Kagak jadi, gue pikir jadi.
Gara-gara gue kebanyakan latihan nyanyi.
Suara gue jadi serak kemarin.
Jak, lu gak solider banget sih jadi temen.
Orang temannya lagi galau malah diketawain.
Makan asem gue, Pur.
Udah gini aja.
Enggak, gue terlanjur malu.
Si Tisna ke mana ya, Pur?
Eh, orang gue nanya bukan dijawab.
Kalau gue diem, berarti gue males jawab.

Geuning ternyata barang.

Sepi banget, Pur, di pangkalan. Ngopi wah. Mana? Di warung Salim, di mana lagi?
Enggak. Kayak nggak ada warung kopi lain aja. Warung kopi banyak, cuman yang bisa ngutang di dia doang.
Kopi atau Lim? Beres. Bentar lu ya. Nanggung nih.
Gorengannya mana? Ini gua lagi.
Ngeliat apa?
Kadieukeun tah kitu. Angkat atuh, Pak. Nya sok. Tarik. Mana? Tah eta talina tah.
Nanti kalau kamu punya rejeki, beli atuh spring bed yang tebel, yang ada pernya. Iya.
Pak. Bukan apa-apa, Bapak kalau bangun, Tis. Eluh, eluh.
Bangun pagi, jangan tengah dobrak lu baru goreng.
Elah, Jak. Gua telat gara-gara tadi.
Susah banget nyari pisang di pasar.
Lu mau alasan aja.
Eh, ini kan nyari gorengan.
Mau beli nasi uduk.
Boro-boro nasi uduk, gorengannya baru permateng tuh.
Iya, Neng. Abang kagak jualan nasi uduk.
Abang cuma jualan gorengan, teh sama kopi.
Yah, kirain Ineke jual nasi uduk.
Yaudah deh, beli pisang gorengnya aja dua.
Eh, Bang Ojak, lagi sibuk nggak?
Ntar sejam lagi jemput ke rumah Ineke ya.
Soalnya Ineke mau jenguk ke rumah sakit.
Ya, temen apa teman?
Ih, Bang Ojak beneran temen kok.
Iya ya. Ntar sejam lagi Bang Ojak sana.
Makasih ya Bang Ojak.
Ada lagi nyuci.
Kenapa Bang Ojak ngopinya di warung?
Tadi saya lihat Bang Ojak ngopinya di warung Bang Salim.
Sama Mbak siapa gitu namanya.
Temen deketnya ya, Pok?
Itu loh, Pok.
Mbak yang ngontrak di tempatnya.
Yang ngontrak di tempat Babe Naim itu banyak.
Yang masih gadis, Pok.
Yang ngontraknya sendirian.
Orangnya tinggi, putih.
Saya nggak tahu namanya, Pok.
Gue mesti nganterin Ineke ke rumah sakit.
Ya kan barang lo juga kagak banyak.
Lo minta bantuin aja.
Lu pindahnya sekarang?
Udah, gue langsung ke rumah lu.
Eh, Mbak Isa.
Ke sini saja pakai diantar sama Bang Harun.
Mau ketemu sama Pak Sopian.
Ada di dalam.
Sudah kita bahas kemarin. Siap, Pak. Kalau gitu saya pamit jalan dulu ya, Pak. Iya. Assalamualaikum.